Bukan cuma telepon Al.
Kayaknya Sienna serius banget nih.
Tadi Mbak Shena minta air seni saya buat apa ya?
Mana disuruh diem-diem gak boleh ketahuan Mbak Elsa.
Miss Kiki masih pengen di sini sama Reina.
Ternak semuanya.
Miss Kiki masih pengen di sini nggak apa-apa dong ya.
Udah pokoknya santai aja.

Kagak santai.
kita ke dalem ya
kayaknya ibu saya udah nunggu nih
Kita ke dalam ya. Tuh.

ada yang lain gak
ada ada itu aja

Gak mau gue masuk ke dalam deh nih.
Lo tuh paham gak sih setiap gue omongin?
Makanya selama ini gue takut yang namanya jatuh cinta.
Salah satunya karena gue gak mau disakitin lagi.
Gue gak mau, gue kapok.
Hei, jangan coba-coba mukul saya ya.
Pulang aja deh, pulang.
Akhirnya kamu datang juga ngunjungin ibu.
Akhirnya kamu datang juga ngunjungin ibu.
Saya baru bisa berkunjung sekarang karena kan saya sibuk kerja.
Ibu juga tahu kamu sibuk kerja.
Ini pacar kamu?
Ibu percaya nggak percaya kalau dia ini pacar kamu.
Manis sekali.
Insya Allah ibu bisa jadi mertua yang baik bagi kamu.
Juga yang bisa dicintai seperti ibu kandung sendiri.
Ya, masuk.
Kalau lo emang kepo banget sama hidup gue.
Ayo sekarang apalagi yang lo mau cari tahu tentang hidup gue?
Hasilnya aneh sih ini menurut gue.
Padahal tanda-tandanya jelas banget.
Kalau Sienna itu emang hamil.
Bisa negatif ya?
Ini kayaknya ada yang salah nih.
Kok ekspresi wajah lo kayak kecewa gitu sih?
Doa lo buat gue gak baik sih.
Makanya nggak dikabulin.
Bukan gitu Sienna, gue.
Apa yang lo lagi keluhkan aja itu bener-bener kayak orang hamil.
Makanya gue yakin banget.
Udah, mendingan sekarang gak usah diperpanjang lagi ya.
Dan lo minta dia jadiin gue BO untuk salah satu produk Maharatu.
Dan kalau dia nggak setuju.
Lo silahkan cabut aja dari sini.
Ya udah, gue telepon Al ya sekarang ya.
Karena gue nggak ada.
Gak ada pilihan lain selain tinggal di sini.
Kayaknya Sienna serius banget nih.
Tadi Mbak Shena minta air seni saya buat apa ya?
Mana disuruh diem-diem gak boleh ketahuan Mbak Elsa.
Setelah ketemu sama keluarga Fauji.
Beban pikiran saya agak sedikit lebih ringan.
Ya, tapi sekarang kamu jadi punya tanggung jawab lagi, Mas.
Bukan hanya keluarga kita.
Tapi keluarga.
Fauzi juga.
Ya, saya tahu itu.
Lagian emang tugas kita sebagai manusia untuk membantu manusia lain yang membutuhkan kan.
Ini adalah keluarga orang yang sudah menyelamatkan nyawa saya.
Seperti yang saya bilang, kalau bukan karena Fauzi.
Mungkin saya nggak ketemu sama kamu sekarang.
Saya nggak ketemu sama anak-anak.
Saya pasti akan bertanggung jawab.
Saya akan melakukan tanggung jawab saya.
Sampai anak Fauzi bisa sukses dan bisa dilepas.
aku juga berdoa semoga mbak suci juga baik baik aja

Suci juga baik-baik aja. Nanti kan dia juga mau konsultasi sama dokter juga kan.
Tapi aku senang sih apa yang ditanamkan sama Pak Fauzi ke istrinya.
Kalau kebaikan akan berbalik ke kita.
Setidaknya kamu ketemu sama orang baik.
Aku bersyukur, Mas.
Terima kasih ya.
Dan selalu dukung saya apa pun yang saya lakukan.
Saya telepon.
Coba angkat aja, takutnya penting.
Takutnya dia mau ngabarin.
Kabarnya dia supaya mama sama papa gak khawatir.
Saya izin buat angkat ya.
Meskipun ini adik kamu, tapi kan dia perempuan.
iya mbak suci
Iya, Mas.
ya mbak suci
Ada perlu apa ya?
Jadi gini, saya mau ngobrol sama kamu, Al.
Ya udah, ngomong aja di sini.
Iya, tapi maksud saya bukan lewat telepon.
Kita bisa ketemu nggak?
Bedanya ketemu langsung sama di telepon apa ya?
Ya nggak bisa, Al, soalnya ini penting banget yang mau saya obrolin ke kamu.
Kira-kira bisa nggak kalau kita ketemu di kantor kamu?
Lagian sekarang ini hari Sabtu.
Saya nggak masuk kantor.
Sabtu dan Minggu itu hari saya libur.
Itu waktu saya buat anak-anak.
Tumben-tumbenan dia telepon Mas Al.
Udah kalau mau ngomong, ngomong aja di sini.
Kita harus ketemu langsung.
Atau nggak gini aja, kalau misalkan nggak bisa di kantor.
Saya bisa kok buat ke Pondok Pelita aja.
Askara dan Reina.
ketemu di kantor
Aku
ketemu di kantor
Aku
ketemu di kantor
Aku
Engkau.
ketemu di kantor
ketemu di kantor
Mata.